Tanaman hias di depan kantor Balai Kota DKI Jakarta di Jalan Medan Merdeka Selatan rusak karena terinjak demonstran yang berunjuk rasa pada Jumat sore kemarin.
Luas taman yang rusak sekitar 300 meter persegi yang ditanami 4 jenis tanaman.
Sejumlah petugas dari suku Dinas Pertamanan Pemerintah Kota Jakarta Pusat memperbaiki taman yang rusak pada Sabtu pagi.
Perbaikan ini diawasi langsung Kepala Suku Dinas Pertamanan Jakarta Pusat Munjirin.
Taman seluas 300 meter persegi di depan balai kota rusak.
Tanaman di taman ini rusak karena terinjak dan jadi tempat duduk demonstran saat unjuk rasa Jumat kemarin.
Perbaikan taman ini melibatkan sekitar 20 petugas.
Kurang lebih 300 meter ya, kan lebarnya itu 6 meter kali panjang mungkin sekitar 50 meter.
Dan jenis pohon yang rusak itu ada 4 jenis di sini.
Ada pohon anjuang, kemudian ararea.
Dan Koktus serta Samangdara.
Demonstrasi menuntut Gubernur Basuki Cahayapurnama atau Ahok terkait dugaan penistaan agama menyisakan dampak di depan Balai Kota.
Sejumlah tanaman rusak akibat terinjak-injak pendemo saat melakukan aksi.
Demonstrasi yang berlangsung 3 jam ini relatif aman dan tertib.
Meski demikian, sejumlah tanaman di depan balai kota tempat aksi berlangsung rusak akibat terinjak massa.
Sedikitnya 8 jenis tanaman yang rusak mulai dibenahi petugas kebersihan.
Di kawasan Balai Kota.
Petugas menggunting dan merapikan tanaman rusak untuk selanjutnya dipupuk kembali.
Aksi yang menyebabkan sejumlah tanaman di depan balai kota rusak ini menuai kontroversi di media sosial.
Mari kita lihat seperti apa sebenarnya respon di media sosial Twitter mengenai kerusakan ini.
Kita lihat bersama.
Ini pertama datang dari akun.
jika demo dengan lautan
dan ini adalah tanaman rusak yang menyebabkan tanaman rusak yang menyebabkan tanaman rusak yang menyebabkan tanaman rusak yang menyebabkan tanaman rusak yang menyebabkan tanaman rusak yang menyebabkan tanaman rusak
jika manusia yang berjalan aman tertib tidak ada kerusuhan
juga dituntut tanaman tidak ada yang rusak
Tapi baris berbaris.
Oke, kita lihat lagi pendapat selanjutnya dari netizen.
Mending taman rusak daripada harga diri Muslim yang terinjak-injak.
Kembali kita akan lihat pendapat netizen di sosial media Twitter.
Nah, ini datang dari akun @ilhamoktaviawan.
Kalau boleh bandingin, apa kabar Taman Monas yang rusak akibat pelantikan Pak Jokowi dan biota laut yang rusak?
Ini menggunakan bahasa Betawi begitu.
Hal yang lumrah begini langsung mendapat respon.
Hal yang lebih besar malah diabaikan.
Demikian tadi sejumlah pendapat dari netizen di Twitter.
Dan memang banyak sekali pendapat kontroversi terkait dengan kerusakan taman yang terjadi akibat demonstrasi kemarin di depan Balai Kota.
Sementara itu, Wakil Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat menyayangkan banyaknya taman kota yang rusak akibat unjuk rasa di depan Balai Kota pada Jumat siang kemarin.
Namun, ia juga mengapresiasi para demonstran yang berunjuk rasa dengan damai.
Unjuk rasa ribuan anggota Ormas Islam yang menolak Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok.
Pada Jumat berlangsung aman.
Namun Wakil Gubernur DKI Jakarta, Djarot Saiful Hidayat, menyayangkan unjuk rasa tersebut mengakibatkan tanaman di taman kota rusak.
Sejumlah tanaman hias dan tanaman bunga yang ditanam pemerintah kota di DKI rusak karena terinjak-injak para demonstran.
Jarod juga telah memerintahkan suku dinas pertamanan DKI untuk memperbaiki tanaman yang rusak tersebut.
Namun ia juga mengapresiasi massa yang berunjuk rasa secara damai tanpa tindakan.
Sebagaimana diketahui, ribuan orang dari FPI dan sejumlah ormas Islam berunjuk rasa di depan Balai Kota DKI.
Massa memprotes Ahok yang dianggap telah menistakan agama Islam berkaitan dengan pernyataannya mengenai surat Al-Maidah.
Budi Tanjung, Jakarta.